Hadirin dan pemirsa, inilah waktunya kami mengumumkan peraih predikat favorit.
Abang None Jakarta 2000.
Perlu kita informasikan bahwa dalam menentukan pemenang favorit ini,
Didapatkan dari hasil voting kerjasama dengan TikTok Live.
Yang berlangsung dari tanggal 25 Agustus hingga 1 September dini hari.
Jadi jujur-jujurnya tidak ada yang tahu hasilnya karena kita akan saksikan bersama-sama nanti di layar.
Siapakah yang akan menjadi pasangan favoritnya?
Yuk, kita cari tahu bareng, inilah predikat favorit Abang None Jakarta 2000.
Ya, selamat kepada perwakilan dari wilayah Jakarta Timur.
Muhammad Zamir Adani dan None dari Jakarta Barat.
Wow, terfavorit dari Jakarta Timur dan Jakarta Barat.
Baik.
Langsung saja kita akan memberikan selempang kepada juara favorit dalam Abang None Jakarta 2000.
Untuk itu, yang akan memberikan selempangnya kami persilakan waktu dan tempat.
Sambil juga menyerahkan hadiahnya.
Baik, kita akan tahan dalam penyelempangannya. Ya.
Kita akan langsung gabungkan dengan siapakah yang meraih predikat.
Harapan 3, 2, dan 1.
Dari ajang pemilihan Abang None Jakarta 2022 ini.
Itu artinya hanya kita perlu amplop ini.
Terima kasih, Bang.
Ini yang juara Abang None.
Terima kasih ya, Bang.
Kami menerima dua amplop sekaligus.
Pemirsa hadirin, kita mulai dengan juara harapan di tangan kanan saya.
Saya pegang yang satunya lagi, bisa? Cukup?
Inilah dia Harapan 3 Abang None Jakarta 2000.
Yang pertama, Abang dari Jakarta Utara.
Nomor 1, Abang Muhammad Ambia Akbar.
Selanjutnya inilah None.
Di posisi harapan.
Tiga dari Jakarta Pusat.
Dan selanjutnya ini dia.
Menempati posisi harapan kedua.
Dari Jakarta Timur.
Nomor 13, Abang Manik Margana Mahendra.
Yang mendampingi Abang Manik di Harapan 2 adalah.
None dari Kepulauan Seribu.
Dan siapakah Abang None di posisi harapan 1?
Di posisi harapan 1 adalah abang dari.
Kepulauan Seribu nomor
Dan mendampingi Abang Ilham Dwi Hatmawan.
Adalah None dari Jakarta Utara.
Nomor 24, None Dinda Putri Damarasri.
Mereka adalah Harapan 3, Harapan 2, dan Harapan
Kita langsung lanjut.
Baik, namun sebelumnya saatnya kita melakukan prosesi penyelempangan.
Sambil menyerahkan piala kepada posisi favorit.
Harapan 3, Harapan 2, dan Harapan 1.
Dari ajang Abang None Jakarta 2.
Baik. Dan pada kesempatan malam hari ini, Coki,
Predikat terfavorit ini, mereka mendapatkan hadiah.
Hampers dari Wardah dan Kahf.
Kain batik dari batik Walang Keke.
Dan ada kain batik dari Batik Goma.
dan ada kain batik dari batik goma
Dan sekaligus juga juara favorit Abang None Jakarta.
Akan mendapatkan uang tunai.
Masing-masing senilai 7,5 juta rupiah.
Sedangkan untuk juara harapan 3.
Abang None Jakarta 2020.
Akan mendapatkan hadiah uang tunai.
Masing-masing senilai 10 juta rupiah.
Juara Harapan 2.
Abang None Jakarta 2020.
Akan mendapatkan uang tunai.
Masing-masing senilai 12,5 juta rupiah.
Dan juara harapan.

Bank None Jakarta 2022 akan mendapatkan hadiah uang tunai masing-masing senilai 15 juta rupiah.
Yang dipersembahkan dari Bank DKI.
Wow, hari ini total hadiah dari Bank DKI adalah sebesar 365 juta rupiah.
Dan sebagian sudah dibagikan secara simbolis dan langsung sisanya nanti untuk para juara ini.
Oke, baik. Kami persilakan untuk kembali ke posisi masing-masing terlebih dahulu.
Dan kita akan lanjutkan lagi dalam mengumumkan siapakah yang akan menempati posisi sebagai wakil dua, wakil satu.
Dan tentu saja posisi Abang None Jakarta 2000.
Betul, Anya. Suasana menegangkan akan kembali terjadi.
Meriah, sangat meriah.
Hadirin sekalian, sudah siapkah Anda untuk mengetahui bersama-sama?
Siapakah yang akan menjadi Abang dan None Jakarta 2000?
Kita mulai dengan pengumuman Wakil 2 Abang None Jakarta 2000.
Dan inilah kertas pengumumannya.
Dewan Juri yang terhormat, terima kasih untuk penilaian Anda.
Saatnya kami membacakan hasil keputusan Dewan Juri.
Untuk Wakil 2, Abang None Jakarta 2000.
Dari wilayah Jakarta Selatan, nomor 27, Abang Firmansyah Raharjo.
Abang Firmansyah Raharjo adalah abang di tempat wakil dua.
Kembali kami ingatkan.
Pemirsa, hadirin sekalian.
Penilaian malam hari ini atas penampilan mereka.
Tidak terlepas dari komponen rangkaian penilaian selama masa karantina.
Hari mereka telah dikarantina. Betul.
Begitu banyak acara dan tanggung jawab yang telah mereka kerjakan.
Menjadi penilaian detail.
Dari para dewan juri.
Dan banyak hal baik.
Bahkan negatif yang juga menjadi bagian.
Dari penilaian utuh.
Dan sesaat lagi.
Kita akan mengetahui siapakah.
Untuk None Jakarta.
Siapkan diri Anda.
Abang Firmansyah Raharjo.
Adalah None dari
Abang None Jakarta 2000.
Abang Firmansyah Raharjo.
Dan None Gisela Belicia.
Keduanya dari Jakarta Selatan dan Jakarta Timur.
Untuk mengetahui siapakah
Yang menjadi Abang None Jakarta 2000.
Namanya akan disebut oleh saya.
Dan Coki pada malam hari ini.
Dia akan menjadi
abang none jakarta dua ribu dua puluh dua
dan yang tidak kami sebut
Dan yang tidak kami sebut.
22.

Untuk mendengar pengumuman ini.
Maka dari itu,
Dan None Jakarta.
Adalah berikut ini.
Cabang dari Jakarta.
Nomor 35, Bang Andika Pratama. Abang Andika Pratama adalah Abang Jakarta.
Dan otomatis Abang Saif Alisyah adalah wakil satu. Baik. Dan yang akan mendampingi Abang
Kita pada malam hari ini mendampingi Abang Andika Pratama, peraih jabatan None Jakarta.
2022. Dia dari Kepulauan Seribu, nomor 36, Nona Zaida Jamila H. Kepulauan Seribu nomor 36, None Zaida Jamila.
Dan secara otomatis, Nyonya Salwa Ratila dari Jakarta Selatan adalah wakil satu.
Baik, hadirin dan juga pemirsa, inilah Abang dan None Jakarta.
Dan kembali lagi kami ingin informasikan, selain mendapatkan predikat yang luar biasa,
Mereka juga berhasil memperoleh hadiah-hadiah yang tidak kalah menariknya. Banyak sekali hadiah yang
Telah terkumpul dan siap diserahkan kepada Abang dan None Jakarta.
22.
Kami mohon.
Dari Gubernur.
DKI Jakarta.
Bapak Anies Rashid Baswedan didampingi dengan Ibu Ferry Farhati untuk dapat menyemangatkan selempang kepada para juara kita pada malam hari ini.

Juga memperoleh hadiah sebesar 100 juta rupiah dari Bank DKI. Selempang saat ini sedang disematkan oleh Abang dan None 2019 kepada penerus mereka, Abang dan None 2022. Dan piala diserahkan oleh Gubernur DKI dan juga Ibu Ferry.
Kepada Abang dan None Jakarta 2022. Sekali lagi kami ingatkan, hadiah 100 juta rupiah adalah untuk Abang dan None Jakarta 2022. Persembahan dari Bank DKI. Baik. Oke. Baik. Dan selanjutnya untuk memasuki sesi
bapak anies rashid baswedan didampingi dengan ibu ferry farhati untuk dapat menyemangatkan selempang kepada para juara kita pada malam hari ini
Juga mengundang jajaran pejabat lainnya untuk dapat foto bersama dengan Abang dan None Jakarta 2022. Inilah hadiahnya, 100 juta rupiah persembahan dari Bank DKI. Selamat kepada Abang dan None.
Jakarta 2022, begitu banyak hadiah diterima. Dan ini adalah langkah awal menuju pengabdian dan pelayanan sesungguhnya.
Pada malam hari ini total hadiah dari Bank DKI itu sebesar 365 juta rupiah.
Angka yang luar biasa untuk memulai kemantapan langkah dari para pemenang Abang dan None Jakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Bapak Ahmad Riza Patria beserta Ibu, Bapak Sekretaris Daerah DKI Jakarta.
Beliau berhalangan hari ini, sehingga Bapak Wagub dimohon untuk bergabung dengan kami di panggung saat ini.
Bersama dengan Gubernur DKI Jakarta, Bapak Anies Rashid Baswedan.
Dan Ibu Ferry Farhati, Pak Wagub juga sudah di sini.
Direktur Utama dari Bank DKI sudah hadir di sini.